Ada yang baru di ibu kota namanya layanan bike sharing.
Layaknya penyewaan sepeda atau skuter, layanan bike sharing ini makin mudah ditemukan di Jakarta.
Dan menuai respon positif dari para penggunanya.
Happy banget, ini aku udah kali kedua nih pakai ini.
Kemarin sore sama sekarang gitu. Ini sangat ngebantu banget sih.
Kalau pas lagi pergi nggak bawa sepeda ya udah tinggal scan barcode aja udah deh.
Langsung naik sepeda. Murah banget, murah banget, worth it banget.
Menurut saya sih bagus ya, karena kan ini juga buat orang yang khususnya nggak punya sepeda.
Ini membantu banget sih sebenarnya.
Apalagi di sini juga kan untuk jalur sepedanya juga ada. Jadi menurut aku efektif sih ini.
Terdapat 9 titik parkir sepeda dengan 200 unit yang tersedia pada jam operasional.
yakni jam 6 pagi.
Hingga jam 6 sore.
Tarifnya pun relatif murah, per 15 menit cukup membayar Rp3.000.
Saya cek tadi itu perkiraan 130 unit, udah keluar 30 unit.
Untuk prosedurnya itu gampang sekali ya, itu tinggal download aplikasinya di Play Store.
Nama aplikasinya Gowes, di situ tinggal download, tinggal top up.
Lalu tinggal di-scan di gemboknya, kebuka langsung bisa digunakan.
Praktisi kesehatan olahraga Dr. Michael Triangto mengingatkan para pengguna.
Bike sharing agar tetap waspada terhadap potensi penularan penyakit termasuk virus corona.
Masih bisa terjadi.
Hal ini karena sepeda yang digunakan bersama-sama secara bergantian dipegang oleh banyak orang.
Idealnya, semua orang membersihkan sepeda yang dipakai. Namun, ini tentunya sangat sulit dikontrol.
Sehingga ada baiknya masing-masing orang bertanggung jawab pada dirinya sendiri.
Pastikan Anda membersihkan sepeda yang akan digunakan dengan cairan disinfektan atau tisu antibakteri.
Tetap gunakan masker. Tidak berkerumun meski Anda berada dalam rombongan pesepeda.
Dan tetap jaga jarak aman.
Selama menggunakan sewa sepeda, pastikan Anda tidak memegang wajah sebelum cuci tangan.
Jika sudah selesai, bersihkan sepeda dan kembalikan pada posisi parkir yang benar.